Benarkah MA mengubah aturan sebagai jalan ninja bagi seorang Kaesang Pangarep, putra bungsu Presiden Joko Widodo untuk melaju di Pilkada Jakarta?
Kita bahas sore hari ini di Rumah Pemilu bersama dengan dosen hukum pemilu Universitas Indonesia yang juga merupakan Dewan Pembina Perludem,
Ada Mbak Titi Anggraini. Halo, selamat sore Mbak Titi, apa kabar?
Selamat sore Mbak Maidop, kabar baik, Alhamdulillah. Sehat-sehat semuanya.
Oke, Mbak Titi, publik sepertinya dibuat dejavu ya ketika pada saat kita flashback lagi ke belakang pada saat Gibran Rakabuming Raka hendak maju menjadi calon wakil presiden.
MA yang baru ini saja mengubah batasan usia peserta pilkada, di saat yang bersamaan juga ada foto Budi Satrio Djiwandono dan juga Kaesang Pangarep beredar di media sosial dan mengaku bakal maju di Pilgub Jakarta.
Ini suatu kebetulankah Anda membacanya, Mbak Titi?
Konon katanya tidak ada yang kebetulan di politik ya Mbak Maido.
Yang ada itu adalah bagaimana kemudian pengkondisian atau bisa saja disebut sebagai tes ombak begitu.
Dan kalau kita lihat tadi seperti disampaikan oleh Mbak Bivitri, memang ada kecenderungan replikasi yang sangat kuat ya.
Di mana ketika proses pencalonan sudah berjalan, lalu pengadilan menjadi ruang untuk memuluskan dengan mengubah aturan.
Nah, bedanya kalau putusan Mahkamah Konstitusi itu kan dikeluarkan.
Ketika pendaftaran calon sudah dibuka pengumumannya, tetapi belum dilakukan penerimaan pendaftaran calon.
Nah, kalau di pilkada ini putusan Mahkamah Agung terbit ketika calon dari jalur perseorangan itu sudah menyerahkan syarat dukungan sebagai bakal calon.
Jadi kalau di pilpres tidak ada calon perseorangan, di pilkada itu ada jalur dari perseorangan yang sudah berproses.
Yang saat ini sedang dilakukan verifikasi administratif.
Nah, replikasi ini kemudian apakah betul akan diikuti dengan langkah langkah serupa dengan di Pilpres?
Itu bergantung penuh pada apakah ada partai yang mencalonkan.
Dan yang kedua, apakah kemudian memang KPU akan menerbitkan aturan yang langsung memberlakukan putusan Mahkamah Agung nomor 23 tahun 2024 ini.
Jadi Mbak Maidop, kita bisa lihat dari tiga aspek.
Yang pertama, dari aspek prosesnya.
Pengujian peraturan KPU di Mahkamah Agung, Mahkamah Agung memang berwenang menguji peraturan di bawah undang-undang terhadap undang-undang.
Itu prosesnya kan tidak terbuka seperti pengujian di Mahkamah Konstitusi.
Sehingga kita sebagai publik hanya bisa menerima dampaknya, terkaget-kaget begitu ya.
Padahal kita sebagai publik juga punya kepentingan terhadap norma yang diujikan.

Itu mengujinya bukan terhadap undang-undang.
Tapi dia menyitir langsung Undang-Undang Dasar.
Nah, padahal pengujian peraturan KPU seharusnya dilakukan terhadap undang-undang pilkada.
Tetapi Mahkamah Agung justru malah menafsirkan konstitusi.
Yang kedua, Mahkamah Agung nampaknya tidak memahami soal tata kelola tahapan pemilu.
Tahapan pemilu itu ada salah satunya pilkada adalah pemilu ya.
Dari mulai pendaftaran bakal pasangan calon.
Lalu menjadi pasangan calon.
Kampanye, pemungutan suara, rekapitulasi, ada perselisihan hasil di MK.
Baru kemudian pelantikan calon terpilih.
Nah, Mahkamah Konstitusi itu melihat substansinya terpotong atau parsial.
Yaitu bukan syarat calon tapi syarat calon terpilih.
Jadi ada masalah di dalam substansi.
Tadi seperti diuraikan di awal.
Putusan Mahkamah Agung nomor 23 tahun 2024 ini.
Kehilangan relevansinya untuk dilaksanakan.
Atau diimplementasikan di Pilkada 2020.
Karena tadi calon perseorangan itu sudah berproses.
Dengan merujuk kepada persyaratan yang ada di dalam PKPU nomor 9 tahun 2020.
Dan sudah menyerahkan syarat dukungan pada tanggal 5 Mei.
Mereka-mereka yang berproses melalui jalur perseorangan ini.
Sebagaimana yang ada di dalam PKPU.
Yaitu berusia 30 tahun atau 25 tahun.
Pada saat penetapan pasangan calon oleh KPU.
Artinya mereka menghitungnya pada 22 September.
Nah, kalau merujuk putusan Mahkamah Agung ini.
Artinya semua tahapan harus direkonstruksi ulang.
Karena pasti akan berpengaruh kepada pilkada serentak.
Pilkada serentak tidak boleh digeser jadwalnya.
Dan yang kedua, tidak boleh ada aturan yang berlaku surut.
Jadi ini memang putusan yang kalau kita lihat.
Dari sisi proses, substansi, dan juga relevansi implementasi.
Dia mengandung banyak masalah, Mbak.
Seperti ada pengkondisian yang sama.
Ketika pencalonan Gibran Rakabuming Raka kala itu.
Dan juga Mbak Titi tadi menyampaikan.
Seperti ada aksesnya tidak terbuka begitu ya untuk publik ya.
Terhadap sidang yang berlangsung di MA.
Ma juga memutus hanya dalam waktu 4 hari.
Setelah diajukan singkat sekali durasinya Mbak Titi.
Memang biasakah seperti ini prosesnya?
Proses di Mahkamah Agung memang berbeda dengan Mahkamah Konstitusi ya.
Kalau proses di Mahkamah Konstitusi itu.
Bahkan kita bisa menjadi amicus curiae.
Karena dia dilakukan secara terbuka, transparan.
Sidangnya dibuka dan terbuka untuk umum.
Selama ini memang prosesnya tertutup ya Mbak.
Kami berkali-kali mengajukan uji materi.
Misalnya saja soal keterwakilan perempuan.
Prosesnya tidak seinstan putusan 23 2024 ini.
Lama sampai kami bisa mendapatkan putusan.
Lalu kemudian juga soal pencalonan mantan terpidana.
Sebagai bagian dari kekuasaan kehakiman.
Harus menggali rasa dan keadilan di masyarakat begitu.
Tapi kalau prosesnya hanya 3 hari ini.
Apa yang bisa didengar oleh Mahkamah Agung ya.
Bukan hanya antara orang yang mau maju menjadi calon.
Tapi ternyata prosesnya bukan hanya instan.
Tapi kalau kita baca pertimbangan hukum.
Itu pertimbangannya rasio desidendinya.
Argumentasi hukumnya itu sangat lemah.
Dia bukan kemudian menguji peraturan KPU.
Terhadap Undang Undang Nomor 10 Tahun 2016.
Yang itu merupakan pengaturan soal pilpres.
Lalu menyatakan seolah-olah.
Soal usia itu adalah usia muda.
Apakah pengaturan KPU itu bertentangan?
Dan Mahkamah Agung terlalu melompat jauh.
Antara pengaturan di dalam PKPU 9.
Jadi tidak kompatibel perbandingannya.
Muatan itu bukan diuji di MA ya.
Tetapi harusnya di Mahkamah Konstitusi.
Jadi menurut saya KPU seharusnya.
Kita hormati putusan Mahkamah Agung.
Berbagai substansi yang bermasalah.
Tapi memang putusan ini tidak bisa dilaksanakan.
Karena tahapannya sudah tidak relevan.
Terhadap calon perseorangan sudah berlangsung.
Kalaupun kita mau melaksanakan ya.
Kalau tidak ada uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Jadi dia prospektif ke depan.
Tidak bisa diimplementasikan di 2024.
Jadi daya ikatnya terhadap tahapan itu.
Tidak bisa diimplementasikan, Mbak Maido.
Apakah masih ada upaya hukum lain?
Menguji peraturan KPU terhadap undang-undang.
Nah, sayangnya walaupun dia tidak menelisik.
Rasionalitas sederhana ya Mbak Maidop.
Calon itu ya sebelum berkompetisi.
Bisa dengan menguji ke Mahkamah Konstitusi.
Baik di pemilu presiden.
Di pemilu DPR, DPD, dan DPRD.
Semuanya diberlakukan saat dia.
Ditetapkan sebagai calon tetap.
Bukan sebagai calon terpilih.
Dan menganggap ada ketidakpastian hukum.
Itu ketika usia diterapkan.
Untuk bisa memberikan karpet merah.
Dan ini bukan suatu kebetulan.
Pasti karena tidak ada kebetulan di politik.
Karena dia tidak bisa diimplementasikan.
Kalaupun ada putusan Mahkamah Agung.
Mengeksekusi putusan Mahkamah Agung itu.
Di pilpres tidak ada calon perseorangan.
Di pilkada ada calon perseorangan.
Pada 22 September 2000.
Putusan Mahkamah Agungnya ini.
Silakan maju di pilkada berikutnya.
Dari Partai Solidaritas Indonesia.